Kompleks. Semakin.
Memungkinkan kita mengajak para pihak untuk bersatu dalam mengatasi permasalahan-permasalahan kehidupan kebangsaan kita.
Nasdem resmi menyatakan dukungan terhadap Pak Prabowo.
Apakah sudah ada tawaran menteri kabinet dari Pak Prabowo atau gimana, Pak?

dari internal gak ada juga masalahnya memang kita menyadarin siapa kita